Setelah selama 44 tahun dikelola oleh Yayasan Harapan Kita.
Pengelolaan Taman Mini Indonesia Indah.
Mulai dilakukan oleh pemerintah di bawah Kementerian Sekretariat Negara.
Dan untuk membahas hal ini,
Yang merupakan Direktur Eksekutif Center for Budget Analysis.
Selamat malam, Mas.
Ya, selamat malam Mbak Mestri.
Iya, sebelumnya kami juga akan menginformasikan bahwa.
Kami sudah mencoba untuk menghubungi pihak Kementerian Sekretariat Negara.
Namun mereka menyatakan bahwa.
Berhalangan untuk bisa membahasnya malam ini.
Langsung saja kita akan bahas dengan Bang Ucok.
Bang Ucok, melihat bagaimana pengambilan alih TMII.
Yang tadinya dipegang oleh Yayasan Harapan Kita.
Kini diambil alih oleh pemerintah.
Ya, sebetulnya dari dulu ini ya.
Di situ ada audit BPK, ada KPK.
Supaya pemerintah segera mengambil alih.
Pengolahan Taman Mini gitu ya.
Tidak juga diambil alih.
Tapi setelah ada yang namanya pengadilan.
Pengadilan perusahaan Singapura terhadap keluarga Cendana.
Itu kelihatannya pemerintah panik.
Dan langsung melakukan pengambil alihan Taman Mini ini.
Padahal dari kemarin itu sudah ada beberapa rekomendasi.
Dari auditor negara atau aparat hukum.
Diambil.

Tapi setelah ada yang namanya pengadilan.
Yang akan disita sama museum.
Dan ada satu lagi.
Puri Agung kalau nggak salah.
Baru pemerintah segera mengambil tindakan.
Mengambil alihkan pengolahan taman mini tersebut.
Ini kayaknya hanya kepanikan aja.
Loh. Ini diambil oleh asing gitu aja.
Berarti Bang Ucok ini satu langkah yang memang sudah seharusnya diambil.
Atau dilakukan oleh pemerintah ya.
Terutama kalau kita lihat.
Memang salah satu alasan yang dinyatakan adalah.
Karena pihak yayasan ini tidak menyetorkan ke pihak pemerintah.
Lalu ke depannya.
Pengelolaan seperti apa yang sebaiknya dilakukan?
Melihat kondisi Taman Mini Indonesia Indah saat ini.
Kalau Taman Mini Indah ini dikelola oleh pemerintah.
Itu menjadi indah.
Saya agak ragu gitu loh.
Kemayoran gitu ya.
Bung Karno gitu ya.
Kawasan Bung Karno gitu ya.
Itu nggak juga menguntungkan.
Menguntungkan, tapi pas-pasan gitu loh.
Kadang-kadang saya lihat itu dari keseluruhan.
Ada juga nambok.
Atau APBN harus nambah gitu loh.
Di kawasan Kemayoran, di kawasan Bung Karno.
Kelihatannya dijual ke pihak swasta.
Itu kelihatannya murah-murah sekali.
Itu dikelola oleh Seknek.
Dikerjasamakan oleh Seknek.
Atau bentuk pelayanan umum itu sangat ragu sekali.
Ini akan Taman Mini ini menjadi indah.
Tapi saya pengen malah.
Jadi ini masukan buat pemerintah itu.
Taman Mini ini lebih baik dibikin yayasan, ya yayasan.
Tapi dikelola oleh semua provinsi yang ada di Indonesia.
Gitu ya. Gitu. Karena saya lihat saat ini juga.
Taman Mini itu banyak yang rusak.
Wahananya atau ikon-ikon dari provinsi A, B, C.
Itu banyak yang memang harus direnovasi.
Nah, itu kan butuh dana, butuh duit.
Nah, itu bagaimana pengolahannya itu.
Pemerintah Seknek itu mengajak semua.
Untuk kontribusi atau kerjasama.
Gitu. Lebih baik.
Oke, memang hal ini senada dengan pernyataan yang disampaikan.
Oleh pihak Kementerian Sekretariat Negara.
Yang menyatakan setelah nanti masa transisi.
Setelah 3 bulan ini berakhir.
Nantinya akan ada mitra nih.
Bang Ucok yang ditunjuk untuk bisa mengelola TMII.
Berarti apakah artinya seperti yang tadi Bang Ucok sampaikan?
Lebih baik dikelola oleh tiap tiap provinsi.
Begitu ikut serta di sana.
Atau justru benar benar kepada pihak swasta?
Yang menjadi pengelolanya?
Kalau pihak swasta pertama.
Di Taman Mini itu murah. Gitu loh.
Untuk DKI gitu.
Kalau lebih baik itu.
Itu dikelola oleh pihak ini.
Pemerintah itu mengajak mitra yang namanya provinsi.
Indonesia bentuk yayasan.
Itu lebih baik karena.
Karena nanti gitu ya.
Misalnya salah satu provinsi.
Dia lebih paham bagaimana mempamerkan ya.
Memamerkan provinsinya di dalam taman mini tersebut.
Itu lebih penting.
Tapi kalau ini di pihak swasta, ya.
Yang dikerjasamakan dengan swasta.
Indonesia sebagai miniatur.
Kami ini sebagai miniatur itu.
Itu akan tidak kelihatan.
Itu akan kelihatan dimistiskan.
Itu yang saya takutkan.
Nafasnya atau darahnya dari Taman Mini Indonesia Indah ini adalah.
Miniatur dari Indonesia ya.
Kita bisa belajar banyak budaya di sana.
Bukan dibisniskan ya.
Baik.
Itu dia ya.
Terima kasih banyak Bang Ucok Kadafi.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.